Acara Bazar Fashion Sepatu, Pakaian, dan Mainan Urban Sneaker Society kembali digelar di tahun 2000.
Brand minuman susu kemasan Ultramilk hadir dalam acara Urban Sneaker Society 2019.
Yang digelar di District 8, kawasan SCBD, Jakarta.
Dalam acara kali ini, Ultramilk berkolaborasi dengan sejumlah brand.
Yang berpartisipasi dalam penyelenggaraan bazar sepatu sneakers dan urban lifestyle lainnya.
Seperti pakaian dan juga art toys.
Aktivitas ini juga sejalan dengan kampanyenya Make Your Move Ultramilk.
Di mana kita ingin sekali mengajak anak muda Indonesia, remaja Indonesia.
Untuk selalu berkarya secara positif dan juga bisa menginspirasi remaja lainnya.
Kolaborasi Ultramilk dengan sejumlah art brand ini bisa dilihat oleh para pengunjung.
Yang hadir dalam acara Urban Sneaker Society.
Yang diselenggarakan mulai 8 hingga 10 November.